Kita serang dia, kita balaskan dendam perguruan kita.
Perguruan Mawar Bodas.
Tunggu dulu. Astagfirullahaladzim.
Hamba tidak melihat orang itu, Gusti Prabu.
Saat hamba masuk ke kamar Nimas Candrawan.
Kenapa kalian malah menyerangku?
Pergi kau kembali ke kandang wesi.
Jangan membuat onar dan menyebarkan masalah di kampung ini.
Ini hanyalah salah paham.
Jelaskan kepadaku.
Kalian tidak salah lihat.
Hamba yakin itu Raden Abikara.
Hamba bersaksi, Raden.
Hamba yakin betul.
Wajah itu adalah Raden Abikara.
Hamba tidak mungkin lupa dengan wajah tersebut.
Saat orang tua hamba dihabisi oleh Raden Abikara tahun lalu.
Berapa orang prajurit yang mendampingi Abikara?
Dia hanya seorang diri, Raden.
Tanpa disertai pengawalan.
Ular beludak itu terlalu jumawa.
Hingga berani seorang diri menginjakan kakinya di wilayah ini.
Hamba sama sekali tidak melihat seorang pun prajurit Kandang Wusi bersama Raden Abikara, Raden.
Memang sekarang saatnya kita meringkus Abikara.
Dan memberikannya pelajaran.
Kita ringkus durjana itu.
Jika kalian masih melempari batu-batu.
Maka jangan salahkan aku.
Jika di antara kalian ada yang terluka.
Hei, pergilah dari sini.
Sebelum kami kehilangan kesabaran.
Ke mana kamu? Ke mana kamu?
Astagfirullahaladzim.
Cepat tangkap dan ringkus dia.
Kau pura-pura lupa sama
Kita serang dia, kita balaskan dendam perguruan kita.
Perguruan Mawar Bodas.
Hamba tidak melihat orang itu, Gusti Prabu.
Saat hamba masuk ke kamar.
Nimas Candrawangi.
Keadaan sudah sepi. Nimas.
Aku
Menemukan topeng ini dalam genggaman Nimas Chandrawati.
Nimas Candrawangi dengan penyusup itu.
Nyimas Candrawangi sempat merebut topeng milik penyusup itu.
Raja baru Pajajaran.
Ternyata lumayan juga kanuragan.
Dan ada urusan apa kau menyerang?
Pernikahanmu dengan Ratu Kentring Manik.
Akan menyatukan dua kerajaan Tatar Pasundan.
Galuh dan Pakuan.
Apakah itu mengganggumu?
Aku tidak akan membiarkan persatuan ini terjadi.
Hanya orang-orang yang berwatak jahat.
Yang tidak menyukai persatuan dan perdamaian.
Aku tidak akan pernah membiarkan persatuan itu terwujud.
Akan kuhabisi sekarang juga.
Pernikahanmu dengan Ratu Kentring Manik.
Tidak akan pernah terjadi.
Dua bukti ini sudah membuktikan.

Masalah ini baik-baik dengan Kandang Wesi. Perbuatan.